Meninjau proyek Mass Rapid Transit, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Serta Wakil Gubernur Sandiaga Uno langsung disambut Direktur Konstruksi PT MRT Jakarta.
Kompak mengenakan batik, pasangan baru pemimpin Jakarta ini meninjau pengerjaan MRT.
Di kawasan Fatmawati, Jakarta Selatan.
Dalam keterangannya, Anies Baswedan mengatakan proses pembangunan MRT ini.
Masih terkendala pembebasan lahan dan masih ada 4 bidang lahan yang proses hukum di persidangan.
Agar selesai tepat waktu, Anies meminta Wali Kota Jakarta Selatan.
Untuk segera mengeksekusi lahan-lahan tersebut.
Tak hanya itu, Sandiaga Uno juga menambahkan agar pembangunan MRT yang diperuntukkan
Untuk kalangan masyarakat luas tidak terganggu oleh sebagian kecil masyarakat.
Yang hendak mengambil.
Keuntungan besar. Terlebih, dalam pengalamannya, setiap proses pembangunan selalu muncul masalah pembebasan lahan.
Salah satu menjadi permasalahan pembangunan infrastruktur di Indonesia adalah pembebasan lahan.
Nah, sekarang landasan hukumnya sudah jelas dan atas segala azas aspek opini hukumnya sudah jelas.
Kami secara definitif memerintahkan wali kota untuk mengeksekusi segera tanpa tertunda lagi. MRT ini rencananya akan mulai beroperasi pada bulan Juni tahun 2018 mendatang. Selain
Sebagai sarana transportasi penunjang masyarakat Jakarta.